Kita bisa.
Kebetulan ada Pak Ustadz. Apa sih?
Gawat, gawat, gawat.

Kau kawan.
Ayo, buruan, buruan.
Nih, Pok. Saya bawain nih, Pok.
Pasti aus kan ya? Emang adanya air doang, maafin saya ya.
Ya elah, Bagus gimana, Ti? Gue capek banget, Ti.
udah terlihat terlihat mulu
Bagus banget rasanya.
Ini dia.
Elah, enak bener dah.
Ini dia yang akhirnya mantap ini.
Gue jadi enak deh tuh.
Udah itu bentar dulu.
Ngomongin ntar.
Pakai toren dah.
Enak bener dah. Ya Allah, Po, udah lama saya kagak lihat Empo Mingkinan.
Cakep. Lah, ya Allah, yang bener apa sih?
Ngantuk. Saya lihat.
Lu mantul.

Mana ini? Mau nginep di sini? Apa mau langsung pulang? Nah, kayaknya roman-romannya kayak gue balik aja kali ya.
Balik. Ya kayaknya gue mau balik aja lagi kali ya jadi penyanyi dangdut. Gue kerja di TKW disiksa mulu.
Gimana ya? Ya udah, kalau Empo mau di sini, ntar saya izin dulu sama Ustadz Mukhtar ya. Ah, ya berarti. Iya. Ya udah dah, boleh.
Tuti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya elah, Pok. Pok, udah kita ku angkutin tasah, kita ditinggal baik.
Main jalan aja ngucluk, agak nggak inget-inget saya. Halo, itu pas hatam bawain tas bos saya.
Sampai ngerengket amat. Taruh, taruh, taruh, taruh, taruh, taruh, taruh. Astagfirullahaladzim. Dulu ngapa dulu? Jangan diberat.
Berat loh, bagaimana sih security? Eh, lu salah ini taruh bawah ini. Ini kagak berat ini.
Coba apa? Coba. Bukan. Kenapa Pati? Apa? Maafin ya. Maafin ya.
Ini tas isinya ban kontainer kali Maya. Apaan ya buaya? Nah, sekarang begini ya, abang ganteng security, lu bawain nih.
Koper gua ya. Ya udah, Pak Satpam, jangan taruh di sini. Emang pos saya mau tidur di dapur.
Oh, jadi disangkutin lagi. Karena begini ya. Ke kamar santriwati. Ah, ini mah jadi double ngangkutinnya.
Ada anak gajahnya kali mah ya. Lah ilah, ini lah. Udah biarin kok. Udah biarin. Udah emang iya ini mau urusan Mas Satpam. Iya. Tuh, pokoknya udah. Tuh ya Mas Satpam ya. Iya. Supaya tinggal di bawah doang. Mau pulang. Udah nih saya mau dorong lemari dulu. Buset, lu gila, Ti. Tuh lu ke lemari lagi.
Emang kata deket kali dari gerbang sampai ke sini. Ah, positai, positai. Iya.
Iya.
Pak Ustadz Musa itu matanya.
Afwan, kok Pak De?
Sama Pak Ustadz Musa tuh.
Terus gigi juga digambar.
Mendingan kita sekarang.
Bilangin ke Positi aja.
Emang kamu aja lagi kalau.
Tapi aku kaget banget tau.
Eh, jangan.
Tuh di depan tuh adanya.
Kebetulan ada Pak Ustadz.
Ayo, buruan, buruan.
Beliau Ustadz Muhtar.
Yang mewakili Kiai Amin.
Dan yang bertanggung jawab di pondok pesantren.
Ini tim medis.
Oh iya, ahlan wa sahlan, selamat datang.
Sobri sama Indra ke mana?
Aku nggak tahu. Gimana ya?
Tenang saja, Pak Ustadz.
Sebentar lagi dokternya pasti bakal sampai.
Mohon ditunggu saja, beliau bakal segera menyusul.

Apa sih? Sakit kuping aku.
Ibu ini tuh siapa sih?
Kok pakaiannya tuh kayak gitu sih?
Terus ya apa dong?
Kenalin, Ti, kenalin, Ti.
Lu kenalin dah.
Nama gue siapa tuh kenalin?
Ponunung ini mantan trio.
Lu pada kagak sopan banget.
Salaman kalau begitu dah, ayo.
Nah, lu salaman dah tuh.
Tuh kan begitu lebih enak sama tuaan.
Mpok Siti, lebih baik.
Sekarang kita kejar dulu ya.
Pakde sama Pak Ustadz.
Ngejar Pakde sama Ustadz Musa.
Emang mau nyari Ustadz Musa?
Pakde mau ngapain?
Emang ada apaan di sono?
Emang ada dangdutan di sono?
Dangdutan seperti begini-begini kali ya.
Kagak beres dah nih, Man.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemberitahuan kepada seluruh santriwan.
bahwa dokter gigi sekarang sudah datang
dan bagi kalian semua
Yang menderita sakit gigi.
Harap sekarang segera.
Berkumpul di aula.
Sekian, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Itu suara siapa ya?
Enak banget didengerinnya.
Jangan-jangan jodoh kita kali, Ti.
Nih, Po.
Itu kan tibang suara.
Mpok mau nikah sama suara?
Balik lagi ke jalur kita tuh.
Polu, Ti.
Dokter giginya udah datang.
Untung saja gigi kita tidak sakit ya.
Iya, benar tuh.
Gigi kita kan sehat.
Alhamdulillah, berarti semuanya alhamdulillah dikasih sehat.
Terus bagaimana ini cucian?
Siapa tahu cucian jadi jodoh Mpok.
Aku.
Sampai jumpa.